Sidang kasus korupsi yang menjerat mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo kembali digelar Rabu kemarin.
Sekretaris Direktorat Jenderal Prasarana dan Sarana Pertanian Kementan Hermanto sebut
SYL, saudara, sempat gunakan uang Kementan untuk perjalanan ke luar negeri.
Dalam sidang lanjutan yang digelar di Pengadilan Tipikor Jakarta,
Hermanto bilang, perjalanan SEL yang ditanggungkan kepada Kementan adalah ke Brazil,
Amerika Serikat, dan Arab Saudi.
Sekretaris Dirjen Prasarana dan Sarana Pertanian Kementan ini menambahkan,
Total anggaran yang dikeluarkan Kementan mencapai 1,8 miliar rupiah dan bukan perjalanan dinas.
Kemudian Brazil, kemudian Amerika, itu kita diberi beban 200 juta. 200.
Brazil, Amerika, kemudian Arab Saudi.
Itu kita dibebankan di PSP 1 miliar.
Selama pelesir ke beberapa daerah, SYL disebut gunakan jet privat.
Lantaran belum dibayarkan hingga beberapa bulan.
Anak buah SYL pun membayarkannya meski tak ada anggaran dari Kementan.
Perjalanan tagihan ke Banda Aceh Ujung Pandang.
Kegiatan apa itu yang ke Aceh Ujung Pandang itu?
Hanya kita dapat tagihannya itu kalau nggak salah kejadiannya itu bulan Maret atau bulan apa itu ya. 2022.
Di BAP saksi Oktober 2022.
Iya, itu ditagihnya.
Tapi kegiatan yang menggunakan pesawatnya itu sepertinya.
Jadi kita tuh tahu-tahu dapat tagihan gitu saja.
Artinya ini ya, maksud saksi itu kegiatannya sudah ada.
Sehingga nilainya tahu dari tagihan itu.
Dari tagihan itu saja, tapi kegiatannya kita nggak tahu.
Oh begitu, semacam reimburse ya?
Sudah kegiatan berjalan, ada tagihan.
Tak hanya itu, pada sidang sebelumnya, saksi yang hadir menyebut
SYL kerap menggunakan dana Kementan untuk keperluan pribadi dan keluarganya.
Beberapa di antaranya membayar tagihan kartu kredit sebesar 215 juta rupiah.
Pemeliharaan apartemen sebesar 300 juta.
Angsuran kendaraan 43 juta.
Hingga gaji ART di rumah pribadi di Makassar 35 juta.
Dan hewan kurban sebesar 1,6
Bahkan, keperluan istri dan anak hingga cucu pun ditanggung Kementan.
Beberapa di antaranya adalah biaya perawatan wajah,
Perhiasan, lalu pembelian mobil untuk anak 500 juta rupiah.
Umroh bersama keluarga 1,35 miliar.
Hingga uang saku istri 30 juta.
Dan khitanan cucu 1,2 miliar.
Terkait apa yang dituduhkan, SYL memastikan.
Tak pernah perintahkan anak buahnya.
Mengumpulkan uang untuk membeli maupun membayar seperti yang didakwakan kepadanya.
Minta langsung dan minta uang, minta dibayarkan, pernah dengar atau seperti itu?
Yang langsung dari saya adik, kan ini adik-adik saya nih semua. Pernah dengar?
Ya Tuhan, terima kasih. Terima kasih ya Allah. Terima kasih Pak.
KPK menyebut sangat mungkin anggota keluarga SYL ditetapkan sebagai tersangka.
Jubir Penindakan dan Kelembagaan KPK Ali Fikri bilang,
Peluang itu terbuka lebar jika anggota keluarga SYL secara sengaja menikmati uang korupsi.
Sangat sangat dimungkinkan untuk itu ketika kemudian terpenuhi unsur kesengajaan.
Ya, turut menikmati dari hasil kejahatan.
Yang itu nanti terbukti lebih dahulu.
Seorang menteri seharusnya bisa mengutamakan kepentingan negeri daripada kepentingan pribadi.
Dari sini, Presiden seharusnya bisa memastikan rekam jejak seseorang sebelum dipilih menjadi menteri.
Tim Liputan Kompas TV.